Saya lihat ini kalau malam ini Saroni.
Ada Anies, ada Sahroni ini.
Saya lihat ini kalau malam ini Saroni.
Kalau ini bukan OTW Jakarta, memang sudah di Priok gitu.
Komunikasi dengan partai-partai lain.
Dan tadi dibilang dengan termasuk 02 dan 03.
Dalam komunikasi politik yang selama ini terjalin baik.
Nasdem tetap berupaya sepenuhnya.
Agar komunikasi politik ini cair.
Untuk melihat dan memiliki satu tekad dan harapan yang sama.
Agar proses perjalanan pembangunan.
Kehidupan kebangsaan kita akan berjalan lebih baik.
Agar benar-benar komitmen kebangsaan kita bisa terjaga lebih baik.
Kita harus berupaya ke arah itu.
Maka concern yang sama tentu kita harapkan.
Memperkuat rasa kebersamaan di antara kita.
Ini salah satu barangkali terapi yang baik.
Untuk mengurangi hal-hal yang barangkali.
Pembuangan energi yang percuma di antara kita.
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.